Daftar sekarang juga.
Kerahkan semua kemampuanmu.
Kalau kamu mampu.
Ah.
Dengan jurus sampah itu.
Dapat.
Mengalahkanku. Ah, ah, ah, ah, ah.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menangkapmu.
Jagat Dewa Batara. Dia menyerap tenaga dalam.
Astagfirullahaladzim. Argadana telah menyerap kekuatan dan aura.
Ayahanda. Raka, jangan Raka. Jangan Raka. Syekh, mari kita bantu Gusti Prabu Siliwangi.
Semoga tidak terjadi apa-apa dengan Gusti Prabu.
Untunglah Syekh segera hadir di sini.
Yang hanya bisa membokong.
Menyerang musuh yang sedang lengah.
Kelicikanmu yang harus dibasmi, Argadana.
Senurjati.
Saya tidak apa-apa.
Argadana mengetahui persembunyian mereka.
Sebaiknya Gusti Prabu segera ke sana.
Biar hamba yang mengurus Syekh Nurjati.
Syekh Nurjati.
Saya akan berupaya.
Menyembuhkan Syekh Nurjati. Baik, Syekh.
Paman Argadana sudah tahu kita di sini.
Ayo kita pergi dari sini.
Berhentilah paman membuat kerusakan di muka bumi.
Aku belum puas.
Sebelum aku mengubur kalian.
Dan setelah itu.
Aku menguasai Pajajaran.
Itu hanyalah hawa nafsu, Paman.
Barang siapa yang mengikuti.

Meminum air laut.
Aku tidak butuh ceramahmu.
Akan lebih dulu.